Bulu tangkis, kejuaraan bulu tangkis Daihatsu Indonesia Masters 2018 memulai hari pertama pagelaran pada Selasa 23 Januari kemarin.
Pasangan ganda campuran Owi Butet dan Debbie Ricky berhasil meraih kemenangan atas lawan-lawannya.
Di pertandingan hari pertama Indonesian Masters, juara dunia wanita pebulu tangkis junior Gregoria Mariska asal Indonesia berhasil mengalahkan pebulu tangkis asal Denmark Sofie Hommeldal dengan dua set langsung 21.
Dan berhak masuk ke babak utama.
Sementara itu tunggal putra Indonesia, Sony Dwi Kuncoro juga berhasil masuk ke babak utama setelah mengalahkan Chico Aura Dwi Wardoyo di kualifikasi pertama dan Vega Vio Nirwanda di kualifikasi kedua.
Meskipun pertandingan hari pertama Indonesian Master 2018 sempat diguncang gempa dan membuat kepanikan bagi penonton, pertandingan tetap diteruskan.
Sementara itu di laga lain, pasangan ganda campuran unggulan Indonesia Tontowi Ahmad dan Liliana Natsir berhasil melaju ke babak selanjutnya setelah mendapatkan perlawanan.
Perlawanan sengit dari juniornya Ricky Widianto dan Masita Mahmudin.
Pasangan Ricky Masita sempat membuat Owi Butet kewalahan dalam meraih kemenangan 23-21 di set pertama.
Di set kedua, Owi Butet pun berhasil unggul 21.
Usai pertandingan, Leliana mengakui kedua pasangan sudah saling mengetahui permainan masing-masing sehingga pertandingan berjalan dengan sengit.
Ya sebenarnya Ricky Masita itu juga ex pelatnas dan mereka belum lama keluar juga.
Jadi sedikit banyak mereka pasti juga ada tahu permainan kita.
Jadi yang paling seperti yang saya sering bilang, lebih susah lawan teman sendiri.
Soalnya udah biasa tahu permainannya kayak gimana dan sering ketemu pada saat latihan.
Nah, kayak tadi juga kita nggak gampang juga bisa ngalahin mereka karena ya udah sama-sama tahu juga.
Selain Owi Butet, pasangan ganda campuran Indonesia lainnya, Debbie Susanto dan Ricky Karanda juga berhasil maju ke babak selanjutnya.
ricky debbie berhasil mengungguli pasangan ganda campuran asal hongkong lechun hei dan chow ho wah dalam tiga set

pasangan ricky debbie sempat tertinggal di set pertama dengan skor lima belas dua puluh
Kalah di set pertama, pasangan ganda campuran Indonesia ini langsung tancap gas dan mengungguli set kedua dan ketiga dengan 21-12 dan 21.
Usai pertandingan, Ricky mengaku masih sedikit canggung mengingat ia baru pertama kali berlaga di nomor ganda campuran.
Mindset saya ke ganda campuran juga saya belum paham banget gitu kan. Jadi belum.
Nemu banget gitu main mix tuh kayak gimana gitu kan.
Saya kan benar di ganda putra, itu aja sih.
Ya kalau secara permainan sih tadi cuma mikir kan set pertama kita kalah gitu.
Mainnya juga bisa dibilang nggak sesuai dengan pola kita, nggak enak.
Tapi yang kita senang itu di set kedua, set ketiga itu kita bisa ngebalikin keadaan gitu.
Kita bisa ngerubah, kita bisa keluar dari tekanan.
itu aja sih
Itu aja sih.
susah buat lu bulantwiller ya
mau enggak bisa di pergelangan